Berikutnya, Badan Perlindungan Konsumen Nasional atau BPKN membentuk tim pencari fakta terkait kasus gagal ginjal akut atipikal pada anak.
Tim pencari fakta ini akan mencari data korban, data produk obat, kemudian menganalisis temuan dan membuat laporan serta rekomendasi untuk diserahkan ke Presiden, Kementerian Kesehatan, dan Badan POM.
Berdasarkan data Kementerian Kesehatan, kasus gagal ginjal pada anak per 6 November menjadi 324 kasus di 28 provinsi.
Adapun 195 pasien gagal ginjal meninggal.
Tim pencari fakta yang dibentuk ini berasal dari berbagai latar belakang, yakni pihak BPKN Republik Indonesia, kemudian Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban, YLKI, Besar kan gitu ya di rumah sakit dan kemudian terdeteksi masih segitu. Tetapi sebenarnya kalau kita masyarakat secara umum tentu lebih besar lagi kan gitu. akademisi, jurnalis, Ikatan Dokter Anak Indonesia, dan Banteng Ilkam Polri. Jadi sebenarnya class action kami serahkan kepada
Tim pencari fakta mengimbau korban dan keluarga korban melaporkan kasus gagal ginjal anak lewat posko pengaduan BPKN di Jalan Jambu nomor 32 Menteng, Jakarta Pusat.

tim pencari fakta mengimbau korban dan keluarga korban meninggal di jalan jambu no tiga puluh dua menteng jakarta